Meningkatnya kasus COVID-19 di India.
Komando Daerah Militer Jakarta bersama Polda Metro Jaya.
Mengantisipasi penyebaran COVID-19.
Melalui WNA maupun WNI yang datang dari India ke Indonesia.
Dari hasil pemeriksaan tes swab PCR terhadap 160 WNA dan WNI yang datang dari India.
Aparat mendapati belasan orang warga India yang melakukan perjalanan ke Indonesia.
Sabtu pagi, Kodam Jaya mencatat dari 153 warga India yang masuk ke Indonesia.
Ada 12 orang positif COVID-19 yang saat ini tengah menjalani isolasi.
Di Hotel Hariston, Jakarta Utara.
Sementara 141 orang sisanya dinyatakan negatif COVID-19.
Dan dikarantina terpusat di Hotel Holiday Inn, Jakarta Barat.
Hasil penelusuran ini diperoleh setelah Kodam Jaya.
Bekerja sama dengan Polda Metro Jaya dan Kementerian Kesehatan.
Melakukan pencarian baik WNA maupun WNI yang telah melakukan perjalanan.
Dari India menuju Indonesia.
Sementara itu, Polda Metro Jaya menegaskan.
Tidak ada eksodus warga India ke Indonesia, khususnya Jakarta.
Seluruh warga India yang dinyatakan positif COVID-19.
Dalam kondisi tanpa gejala.
Maka telah didata ada 160 orang warga negara asing.
Dan warga negara Indonesia yang datang dari India.
Hasil swab dari 160 orang ini.
Warga negara asing asli dari India.
Ada 12 orang yang dinyatakan positif.
Nah, 12 orang ini langsung diisolasi mandiri.
Lalu bagaimana strategi yang harus diberlakukan untuk meminimalisir
Kemungkinan impor pandemi dari India dan mutasinya masuk ke Indonesia.
Kita akan dalami lebih lanjut dengan narasumber kami malam ini.
Kepala Bidang Penanganan Kesehatan Satgas Penanganan COVID-19.
Selamat malam Pak Alex.
Selamat malam, salam sehat.
Semoga selalu sehat juga Pak Alex.
Ya, Pak Alex, ini kita mau menanyakan nih bagaimana kondisi
Para WNI India di lokasi karantina.
termasuk di indonesia
Mereka yang sudah ditetapkan positif COVID-19.
Ya, seperti kita ketahui bahwa terinfeksi.
Kemudian ada yang dalam masa inkubasi.
Kemudian ada yang sudah bergejala.
Ini semua hal yang berbeda.
Jadi sesuai dengan aturan kita mengenai kedatangan orang asing.
Maka semua mereka itu adalah harus dilakukan.
Pemeriksaan PCR dan kemudian dikarantina 5 kali 24 jam.
Dan bagi mereka yang positif dan bergejala,
Itu akan dilakukan pengamatan dan tindakan selanjutnya.
Jadi ini sudah kita laksanakan sejak Februari.
Persoalannya memang kebetulan pesawat ini yang datang adalah dari India.
Dan kasus di India makin meningkat.
Bahkan jumlahnya melonjak luar biasa.
Sehingga kita katakan ada second wave di India.
Dan yang menjadi perhatian kita juga adalah bahwa.
Kemungkinan besar di India yang membuat terjadinya penyebaran yang begitu cepat.
Adanya varian baru ataupun mutasi yang ada di dalam negeri.
Sehingga kita lebih concern agar mutasi ataupun varian.
Ataupun bentuk variant of concern yang lainnya yang datang.
Itu bisa kita deteksi lebih awal.
Karena mutasi-mutasi ini adalah salah satu bentuk virus COVID-19.
Supaya dia tetap eksis, survive adalah dengan mutasi.
Jadi dari awal memang kita sudah sadari bahwa COVID-19 ini adalah virus yang mudah bermutasi.
Dan mudah berevolusi.
Dan tentu dalam mutasi ini dia akan mencari bentuk bagaimana supaya bisa menerobos sel.
Sel manusia supaya terinfeksinya dan kemudian melakukan inflamasinya.
Dia bisa lebih cepat dan kemudian bisa menerobos masuk ke dalam sel tersebut.
Oleh karena itu pemerintah sekarang tetap melakukan pengetatan.
Sebagaimana yang sudah diatur di surat edaran Satgas.
Bahwa untuk semua orang asing yang masuk tetap harus membawa dokumen.
Membawa surat sertifikat bahwa negatif.
Tetapi itu tiba di Indonesia.
Pemeriksaan PCR tetap dilakukan dua kali.
Dan kemudian dilakukan pengamatan selama 5 kali 24.
Jam. Dan bagi mereka yang bergejala,
Itu ini akan langsung dirujuk ke rumah sakit rujukan yang sudah ditetapkan oleh pemerintah.
Baik, Pak Alex, dari warga negara India yang sudah terinfeksi,
Apakah mereka terinfeksi varian mutasi COVID-19 jenis baru ini atau bagaimana?
Bisa dijelaskan, Pak Alex?
Jadi yang kita dengar dan kita dapatkan laporan bahwa yang diperiksa itu adalah orang yang tidak dalam kondisi adanya penyakit illness.
Tetapi mereka ditemukan oleh karena pemeriksaan yang dilakukan secara berkala atau reguler.
Oleh karena kedatangan.
Jadi datangan dari asing datang ke Indonesia memang harus dilakukan pemeriksaan.
Jadi dalam pemeriksaan itu kita melihat ada yang positif dan ada.
Yang tidak.
Tapi kita juga harus waspada.
Bisa saja yang datang itu lagi dalam masa inkubasi.
Tentu dalam hal ini kita akan memfollow up-nya untuk melihat selama 5 x 24 jam.
Dan kemudian, kalaupun nanti tidak ada gejala dan semuanya negatif,
Sampai 14 hari di tempat tujuan harus melakukan pengamatan.
Baik, Pak Alex, lalu ini kan Dirjen Imigrasi sudah memberlakukan pelarangan.
WNI India untuk masuk ke Indonesia.
Nah, ini menurut Anda apakah ini timingnya sudah tepat nih?
Mengingat ini kan tsunami India COVID-19 ini sudah terjadi sejak berbulan-bulan yang lalu.
Kenapa baru sekarang gitu?
Jadi kalau kita lihat di India ini sebenarnya di awal-awal Januari, Februari.
Pemerintah India mendapat pujian karena bisa mengkontrol penanggulangan pandeminya.
Testingnya cukup tinggi.
Dan kemudian tindakan ini dari mulai desa sampai kota bisa dilaksanakan secara aktif.
Tapi setelah melandai dan kemudian terkontrol, mungkin terjadi pelonggaran-pelonggaran.
Khususnya pelonggaran-pelonggaran itu terjadi oleh karena berbagai kegiatan-kegiatan komunal.
Kegiatan yang berhubungan dengan budaya ataupun juga ritual keagamaan.
Oleh karena itu, oleh karena kelonggaran ini,
Ditambah juga tingkat vaksinasi yang masih rendah, di bawah 10%.
Dan kemudian ada penyebaran varian virus mutasi baru B117 yang lebih cepat menular.
Akibatnya terjadilah lonjakan kasus.
Dan lonjakan kasus itu cukup signifikan dengan bertambahnya jumlah angka yang meninggal.
Dan juga kasus aktif.
Baik nih Pak Alex.
Membicarakan ini terkait mutasi virus.
Sebelumnya Prof. Wiku ini sudah menyatakan ada varian baru mutasi virus corona yang telah menyebar.
Ini hampir di seluruh Indonesia lah.
Ini sesiap apa kita menghadapinya?
Dan proses vaksin ini yang digencarkan saat ini apakah sudah bisa menangkal dari penyebaran mutasi virus corona ini?
Ya, jadi apa yang disampaikan Prof Wiku itu adalah bentuk kenyataan dari berbagai laporan yang sudah kita terima.
Dari Balitbangkes.
Dan laporan tersebut harusnya memberikan kita wake up call.
Sebagaimana kita ketahui bahwa pemerintah itu sudah menyiapkan untuk laboratorium genome sequencing itu ada 17 laboratorium.
Dan kemudian dari hasil genome sequence itu ada 1.079 sequence.
Dan kemudian kita lakukan pemeriksaan dan didapat 10 kasus yang B117 dan satu kasus B1.
Dan pemeriksaan ini menyatakan bahwa masuknya varian baru ataupun masuknya mutasi itu nggak bisa dicegah.
Kecuali kalau kita bisa melakukan peningkatan, pengetatan, penyekatan bandara-bandara.
Dan oleh karena itu juga bagi warga negara asing maupun warga negara Indonesia yang datang dari luar negeri harus punya kesadaran.
Bahwa datangannya ke Indonesia harus benar benar bisa clear.
Dan kemudian harus mau.
Lakukan pemeriksaan dua kali PCR dan kemudian 5 kali 24 jam dia mati.
Dan bila negatif, sampai 14 hari di tempat tujuan juga harus melaporkan aktivitasnya.
Inilah salah satu cara kita untuk bisa mencegah.
Walaupun memang ini tetap saja bisa masuk tanpa kita ketahui.
Oleh karena itu memang yang menjadi pegangan kita menerapkan 3M.
Menjaga jarak, mencuci tangan.
Dan memakai masker.
Ini adalah salah satu kunci untuk menghentikan penularan.
Karena sekalipun vaksinasi itu berjalan dengan sukses,
Tapi kalau kita longgar dalam 3M, ini akan menjadi ancaman.
Dan tambah lagi mobilisasi.
Mobilisasi yang tidak terkendali.
Pergerakan masyarakat yang secara serentak.
Ini juga sangat membahayakan.
Oleh karena itu kita katakan bahwa mobilisasi.
Dalam jumlah yang besar.
Itu memberikan resiko terjadi penularan sesama manusia.
Kalau terjadi penularan.
Ini akan memberi peluang mutasi mutasi di dalam negeri.
Oleh karena itu memang.
Ini menjadi ancaman bagi kita.
Kalau pergerakan manusia ini tidak bisa kita kontrol.
Oleh karena itu pemerintah.
Sudah menyampaikan berkali kali dan berulang ulang kepada masyarakat.
Agar kita tetap di rumah.
Pun itu libur.
Dan kemudian kita tetap berada di tempat kita masing-masing.
Sekalipun kita menjalankan ibadah.
Khususnya di dalam menjalankan ibadah Ramadan ini.
Baik, Pak Alex.
Kita kan kalau yang di dalam negeri sudah berusaha nih.
Menerapkan 3M dan sebagainya.
Tapi kita sedang concern banget nih dengan yang.
Eksodus dari India.
Yang di mana mereka berusaha untuk.
Melarikan diri dari.
Tsunami badai COVID-19 yang sedang
Melonjak di sana dan ini.
Tadi kabarnya sudah melakukan pengetatan di
Imigrasi, di Bandara Soekarno-Hatta. Lalu bagaimana dengan pintu masuk pintu masuk yang lain nih, Pak?
Ada mungkin lewat kapal atau mungkin lewat bandara-bandara kecil yang lain. Nah, ini bagaimana?
Bawah pimpinan Letnan Jenderal Doni Monardo.
Itu setiap minggu melakukan.
Rapat kerja, rapat koordinasi.
Lintas sektoral, lintas kementerian, termasuk juga dengan imigrasi.
Dan tadi siang juga kita sudah melakukan koordinasi.
Dan oleh karena itu.
Pengetatan, pengencangan, penyekatan seluruh bandara, baik itu di bandara.
Di pulau pulau di Jawa maupun di luar Jawa ini harus kita ketatkan.
Tentu yang harus kita lihat bahwa perjalanan manusia ini.
100%, tapi paling tidak ini menjadi tugas dan tanggung jawab kita juga seluruh masyarakat.
Jadi tidak hanya pemerintah.
Tetapi kerjasama. Jadi artinya kita akan memanfaatkan berbagai stakeholder yang lain.
Dari Dinas Kelautan maupun juga dari kepolisian agar bisa menjaga pulau-pulau terkecil, pulau-pulau terluar.
Dimasuki oleh pendatang-pendatang yang masuk secara ilegal.
Kita juga mewaspadai juga pekerja migran Indonesia yang masuk secara resmi, tetap kita melakukan penyekatan, dan mereka yang masuk tidak resmi juga ini harus diawasi.
Dan oleh karena itu Satgas juga sudah melakukan berbagai koordinasi untuk mengunjungi daerah Riau, masuk juga Sumatera Utara, di Pantai Batubara, Pantai Asahan, dan kemudian.
Juga ke Aceh untuk melihat agar pekerja migran Indonesia ini bisa masuk dan kemudian bisa dimonitor dan kemudian dilakukan pengawasan dan sekaligus juga pemeriksaan.
Oleh karena itu memang ini menjadi tanggung jawab pemerintah dan tanggung jawab negara untuk bisa melakukan sesuai dengan surat edaran yang sudah ditetapkan, sehingga semua ini tujuannya adalah dalam menjaga keamanan dan keselamatan.
Dan mengenai eksodus dari India sebenarnya belum ada tanda-tanda eksodus yang masif, tapi mereka yang mempunyai visa, mempunyai kitas, dan mempunyai dokumen yang bisa masuk ke Indonesia.
Tentu mereka akan merasa bahwa di Indonesia tempat mereka bekerja dan kemudian di tempat mereka melakukan pelaku ekonomi, inilah yang sebagian besar datang ke Indonesia, dan ini terjadi selama periode April.
Baik Pak Alex, berarti sekarang ini yang penting adalah masyarakat juga harus tetap menjaga protokol kesehatan, walaupun mungkin memang banyak yang ingin sekali untuk mudik ya. Ini kan sudah mau masuk Lebaran, juga banyak yang mudik, tapi kemarin ada adendum dari Satgas pelarangan mudik. Kita berharap warga bisa tetap menjaga protokol kesehatan dan kita berharap semoga tidak ada lonjakan dari warga negara asing seperti India yang membawa masuk.
Virus, apalagi mutasi baru, dan kita berharap Satgas bersama dengan imigrasi bisa mencegah masuknya varian baru mutasi virus corona maupun mereka yang membawa virus ke tanah air.
Terima kasih Pak Alex, semoga sehat selalu, selamat bekerja. Kita doakan semoga tetap bisa menjaga dari virus COVID-19. Terima kasih Pak Alex, selamat malam.
Ya, selamat malam, salam sehat.